Bank Indonesia Banjarmasin Rabu siang melakukan sosialisasi uang rupiah baru keluaran 2016 kepada jajaran TNI Korem 101 Antasari Banjarmasin.
Hal ini dilakukan karena uang rupiah merupakan simbol kedaulatan negara yang harus dijaga oleh jajaran TNI sesuai dengan tugasnya.
Sejak uang rupiah 2016 beredar, banyak pro kontra yang terjadi di tengah masyarakat, baik menyangkut logo, desain maupun gambar pahlawan yang tertera di dalamnya.
Karena itu jajaran TNI menyambut baik adanya sosialisasi uang baru ini oleh Bank Indonesia.
Di hadapan para anggota TNI, Kepala BI Banjarmasin Harimurti Gunawan mengatakan, logo yang ada pada uang itu menggunakan metode recto verso.
Atau gambar salin isi yang berfungsi sebagai pengaman dari pemalsuan.
Jika diterawang, Recto Verso akan terlihat sebagai gambar utuh yang membentuk logo BI dan tidak berkaitan dengan simbol tertentu.
Yang dipersepsikan sebagai lambang Palu Arit.
Sosialisasi ini penting dilakukan terhadap semua lapisan masyarakat, khususnya TNI, karena TNI juga bertugas menjaga kedaulatan negara.
Uang rupiah itu adalah simbol kedaulatan.
Dan yang punya salah satu kelompok ataupun salah satu yang punya kepentingan yang sama dengan BI untuk mempertahankan kedaulatan itu kan adalah rekan-rekan dari TNI.
Mungkin nanti juga dengan kepolisian kita dari sisi penegakan hukumnya.
Peredaran uang baru ini di Kalimantan Selatan masih terbatas karena BI melakukannya secara bertahap.
Adapun BI baru mengirim uang baru 498 miliar rupiah pada Februari ini untuk Kalimantan Selatan dan Tengah.
Nani Hayati, Banjarmasin.